Yang kuat agar kami tidak membuka cashbox ini sekarang.
Karena kami juga punya kepentingan untuk mengambil uang yang ada di dalam cashbox ini.
Aduh, kiamat gua.
Kalau belum buka omongan soal uang itu, bisa hancur reputasi gue sebagai orang alim di kampung ini.
Tapi Pak Ustadz, saya mohon supaya cashbox itu ditunda untuk dibukanya.
Malam ini kita akan menghitung saldo kas masjid yang ada di dalam box ini.
Gimana Pak Haji Muhyiddin?
Pak Haji Sulam.
Silakan, Pak. Ini cashboxnya, ini buku catatannya, dan ini kuncinya, Pak. Oh, iya.
Saya rasa Pak Sultoni selaku pengurus masjid lebih berhak untuk membukanya.
Saya akan membuka cashbook ini.
Dan kita bersama-sama menghitung uang yang ada di dalam cashbook ini.
dan telah doang
Jangan dibuka dulu kotaknya.
Kalau boleh tahu.
Ada apa ya?
Cashbook ini tidak boleh dibuka.
Langsung bicara saja.
Di sini semua warga bisa bicara.
Agar cashbox ini tidak dibuka.
Saya sebagai warga kampung di sini.
Dan semoga permintaan saya itu bisa diperbolehkan.
Tapi kami juga membutuhkan uang.
Untuk menyelesaikan urusan sertifikasi tanah wakaf.
Kalau cashbook ini tidak dibuka.
Iya betul, Pak.
Maaf jika saya sudah menunda proses.
Pensertifikatan tanah wakaf itu.
Tapi ini semua demi kebaikan kita semua.
Jadi saya minta.
Cashbox itu jangan dibuka dulu, Pak.
Harus ada alasan yang kuat.
Agar kami tidak membuka cashbox ini sekarang.
Untuk mengambil uang yang ada di dalam cashbox ini.
Kalau belum buka omongan soal uang itu.
Bisa hancur reputasi gue sebagai orang alim di kampung ini.
Tapi Pak Ustadz.
Cashbox itu ditunda untuk dibukanya.
Ini semua demi kebaikan kita semua.
Supaya nggak ada perselisihan antara pengurus masjid, Pak.
Karena menurut saya.
Saat cashbox itu diberikan kepada Bang Sulam.
Itu harus dibuka.
Dihitung uangnya dan dicocokkan dulu kan?
Kenapa kiamat bisa datang malam ini?
Mohon ditunda ya Allah.
Saya kan udah dua kali naik haji.
Masa dibikin malu di sini ya Allah.
itu memang benar

Itu memang benar.
Jadi menurut Nak Rum.
Apa sebaiknya yang harus kami lakukan?
Saya mohon untuk ditunda pembukaan cashbox itu, Pak.
Satu apa dua hari.
Dicari-cari keliling kampung.
Umi sebentar, Umi.
Lu kan udah perawan.
Mesti bisa jaga diri.
Apalagi ntar lagi mau dijodohin.
Umi sebentar dulu.
Pak Sultan.
Emang nih anak nih, aduh.
Permisi ya, bapak-bapak.
Rum harus bantuin Bang Sulam.
Lukman gak boleh kena masalah, Bi.
Kalau lu masih bantu si Sulam.
Itu sama juga lo ngerugiin Abah.
Lu mau Abah kena jantungnya lagi?
Malu susah aja.
Umi yang dibutuhin.
Tapi kan kasihan Bang Sulam, Umi.
Lu boleh tulung siapa aja ya.
Lo boleh kesian sama siapa aja.
Kalau ampe abah lo meninggal gara-gara jantungnya.
Jangan harap lo bisa ke Kairo balik.
Warahmatullahi wabarakatuh.
wa rahmatullahi wa barakatuh
Warahmatullahi wabarakatuh.
Acara pembuka kota ini.
Bagaimana Pak Ustadz?
Menurut Pak Haji Sulam bagaimana?
Pendapat Rumana tadi.
Memang ada benarnya.
Sebaiknya memang kita tunda dulu.
Cashbox ini sampai.
Oh, nggak bisa begitu dong Haji Sulam.
Tadi kan sudah jelas.
Pengurus masjid ini punya kepentingan untuk.
Segera mengurus sertifikat tanah wakaf ini.
Pak Haji Muhyiddin teh jadi pengen.
Buru-buru buka cashbox.
Beda amat omongannya sama anaknya.
Yang namanya perbedaan itu biasa.
Tapi di sini kita kagak membicarakan perbedaan.
Niat pengurus masjid.
Untuk mengambil uang dari kasbok itu.
Supaya urusan tanah wakaf ini segera selesai.
Mang Ojo teh sedari tadi sudah paham.
Kan Ustadz pernah ngomong.
Terburu-buru itu kerjaan setan.
Jadi Haji Ojo menuduh saya.
Terburu buru mengikuti pekerjaan setan.
Saya sudah 14 kali melempar jumroh.
Untuk mengusir setan.
Dan haji keduanya juga 7 kali.
Jadi saya kagak pernah.
Ngikuti pekerjaan setan.
Jangan-jangan ada apa-apanya dengan kotak itu.
Jadi Haji Ojo nuduh saya macam-macam dengan kota ini.
Sudah, sudah, sudah.
Jangan diterusin lagi deh, ya.
Ada benarnya juga apa yang diucapkan oleh Rumana tadi.
Kalau cashbox ini kita buka sekarang.
Akan timbul perpecahan di antara kita.
Kalau omongan anak muda itu kan sifatnya emosional.
Nggak pakai pemikiran mateng.
Enggak seperti kita orang tua ada renungan.
Kalau soal anak saya.